Serikat Karyawan Garuda Indonesia menyambangi gedung Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK Selasa ini terkait dengan adanya indikasi korupsi pengadaan pesawat di Garuda Indonesia.
Kedatangan mereka berkaitan dengan pernyataan mantan komisaris PT Garuda Indonesia, Peter Gontha.
Yang menyebut ada indikasi korupsi dalam pengadaan pesawat oleh manajemen emiten penerbangan pelat merah sebelumnya.
Untuk itu, Serikat Karyawan Garuda Indonesia memberi dukungan agar lembaga antirasuah ini mengusut kasus dugaan tersebut.
Melalui akun sosial medianya, Peter Gontha mencatat ada indikasi korupsi pengadaan pesawat Boeing 7.
Adanya tindak pidana korupsi, khususnya terkait dengan pengadaan pesawat.
Perlu kami sampaikan, sebenarnya dari kami sudah beberapa kali melaporkan.
Namun sampai detik ini belum ada tindak lanjuti.
Maka dari itu saya kira di media sudah tersebar pernyataan dari Komisaris Garuda Indonesia.
Yang menyatakan bahwa pengadaan pesawat itu ada indikasi markup.
Maka dari itu kami meminta KPK untuk melakukan pengusutan.